Ide ini ya agak, menurut saya juga agak apa ya, agak aneh kalau konteksnya hanya butuh advice gitu ya.
Karena kan selama ini Prabowo juga dekat dengan Pak SBY, misalnya kan sering ketemu, sering ngobrol, sering diskusi.
Di layar kaca aja seperti itu, apalagi yang tidak di layar kaca, misalnya yang tidak di media.
Sama Jokowi apalagi jauh lebih dekat lagi gitu loh.
Artinya tanpa ada pelembagaan presidential club itu kan juga udah banyak. Hari ini
Jadi kita butuh gimmick politik.
Nah, tapi kan begini.
Kalau tidak ada kelembagaan informal, ini informal. Informal ya.
Rasanya nggak pakai kepres-kepres segala macam.
Tidak ada forum di mana mantan mantan presiden itu secara berkala bertemu sendiri.
Apalagi bertemu dengan bersama-sama.
Walaupun sebenarnya sekarang pun Presiden bisa ngundang langsung. Sudah bisa.
Ada begitu, ada situasi yang ada istilahnya ada architecture.
Ada architecture untuk membahas masalah-masalah tingkat tinggi kenegarawan.
Misalnya, saya tidak tahu lah.
Kita semua kemarin melihat pemilu perlu ada perubahan yang cukup mendasar tentang sistem pemilu kita.
Prabowo nantinya mengatakan, ah, ini tingkatnya sudah harus tinggi.
Ini tidak bisa hanya sekedar di partai, tapi lebih kasih.
Coba kita tanyakan kepada mantan di Presidential Club ini, mantan-mantan presiden.
Ke arah mana kita mengubah sistem pemilu ini yang lebih baik, lebih cocok.